Seorang anak berusia 5 tahun meninggal dunia diduga akibat dianiaya oleh ibunya sendiri.
Lagi-lagi ada informasi seperti ini ya.
Pihak kepolisian mengatakan korban dipukuli hingga disemprot oleh cairan anti serangga.
GW yang baru berusia 5 tahun meninggal dunia di Rumah Sakit Graha Kedoya, Jakarta Barat pada 11 November 2017.
Dokter curiga dengan penyebab kematian balita yang sempat dibawa ke rumah sakit oleh sang ibu NW.
Ditemukan luka lebam di sekujur tubuh bocah tersebut.
NW diduga menganiaya korban di dalam kamar kosnya di daerah Kebonjeruk, Jakarta Barat.
NW pun ditangkap aparat Polres Jakarta Barat.
Minggu siang dari sejumlah barang bukti yang dikumpulkan,
Petugas dari Kepolisian Polres Jakarta Barat berhasil mengungkap motif pelaku.
Pembunuhan ini berawal dari kekesalan tersangka terhadap korban yang beberapa hari terakhir ini sering mengompol di atas tempat tidur.
Tersangka yang marah kemudian menganiaya korban dengan memukul berulang kali.
Tersangka juga menyemprotkan cairan anti serangga. Ini kita ini masih berproses.
Kemudian menutup kepala korban dengan kantong plastik.
Hari Sabtu, tanggal 11 November.
Di mana pelaku adalah ibu kandung korban sendiri.
Jadi sekali lagi pelaku adalah ibu kandung yang berinisial NW.
Umur kurang lebih 30 tahun.
Kemudian korban GW.
Inisial GW, usia 5 tahun.
Atas perbuatannya, pelaku terancam hukuman paling lama 15 tahun penjara.
Tempat kejadian pembunuhan bocah berusia 5 tahun yang dianiaya ibu kandungnya.
Diberi garis polisi oleh petugas Satreskrim Polres Jakarta Barat.
Ya, dari kesaksian tetangga, pelaku melakukan penganiayaan ini sebelum korban meninggal.
Kamar kos NW yang terletak di Kelurahan Duri Kepa, Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Diberi garis polisi.
Di depan pintu masuk kamar,
Tampak beberapa sendal dan sepatu yang diduga milik pelaku dan korban.
Tidak hanya itu.
Sepeda yang biasa digunakan untuk mengantar korban ke sekolah.
Juga masih terlihat di pekarangan.
Menurut keterangan saksi mata,
Sebelum dikabarkan meninggal dunia.
Korban sempat dianiaya pelaku.
Anaknya turun di bawah sama dia.
Ada yang lihat.
Dia emaknya gambar anaknya tuh.
Kali digampar.
Gara-gara apa tau, Mas?
Ya kurang tahu.
Di sini ada luka-luka.
Ya, pokoknya hancur badannya.
Baru ditutup pakai plastik.
Sebelum kejadian, sang ibu.
Membawa anaknya ke sekolah.
Ya, jam 10.
Anggota Kebon Jeruk datang kemari.
Ini anaknya umur berapa sih, Pak?
empat tahunan pak
Sekolah PAUD. PAUD.
ya pak un
Sehariannya ada.
kesahariannya ada pagi
Gitu aja. Tapi kerja.
Ibunya ke gereja.
Kalau setiap hari Minggu.
kalau setiap hari minggu
Saya kurang tahu juga.
tinggal berdua di sini
iya tinggal berdua
berapa lama pak
Pelaku sempat membawa anaknya ke rumah sakit.
Sebelum akhirnya meninggal dunia.
Aduh, nggak tega ya.
Mendengarkan beritanya seperti itu.
Apalagi ini masih 5 tahun.
Baru pulang sekolah pula.
Kemudian sempat dianiaya dulu.
Apa yang membuat
Sampai setega itu ya.
Dan yang menjadi
Apa pertanyaan kita adalah.
Dilakukan oleh ibu kandung sendiri.
Dan ada banyak dugaan-dugaan juga.
Yang menyebar dari kasus tersebut.
Untuk mengetahui perkembangan terkininya,
Lebih pastinya lagi.
Dalam kasus penganiayaan ini.
Kami pun telah terhubung dengan
Kapolres Jakarta Barat.
Kombes Polisi Royke Harilangi.
Selamat pagi Pak Royke.
Ya.
Selamat pagi, Pak. Selamat pagi Mas Prabu dan Pak Daniel.
Ya.
Selamat pagi, Pak. Selamat pagi, pemirsa.
Terima kasih Pak sudah bergabung.
Bersama kami di Good Morning.
Kita ingin bertanya Pak tentang kasus.
Yang kemarin terjadi ya.
Seorang ibu yang membuat anaknya sendiri.
Apakah sudah digali, Pak?
Itu sebetulnya motifnya apa ya Pak ya?
Sampai setega itu, Pak?
Ya baik, saya jelaskan di sini.
Jadi kemarin hari Sabtu.
sepakat jam tujuh belas tiga puluh
Kami menerima laporan tentunya.
Dari jajaran Polsek.
Terkait dengan kematian anak kecil.

Langsung. Nah, mekanisme tentunya dalam proses penyelidikan.
Penyelidikan harus kita lakukan ketika kita melihat.
Lihat tanda-tanda pada korban atau tanda-tanda pada mayat.
Itu tentunya penyidik curiga.
Tentang tanda-tanda yang ada pada korban.
Di mana ada lebam di tangan, kemudian lebam di bagian dada.
Dan ada juga di bagian leher dan kepala.
Berdasarkan data itu, kemudian dikumpulkan keterangan-keterangan saksi yang ada.
Ternyata memang benar bahwa anak kecil itu meninggal.
Karena dilakukan penganiayaan.
Dan setelah dikumpulkan bahwa penganiayaan itu dilakukan oleh ibu kandungnya sendiri.
Dan juga keterangan tersangka atau ibu kandung juga mengakui.
Dan kita cross check dengan tanda tanda yang ada pada korban.
Termasuk barang bukti yang ada di TKP.
Itu semua sinkron.
Dan untuk sementara.
Kronologisnya ini karena ibu kandung atau pelaku atau tersangka ini.
Merasa kesal dengan korban.
Sehingga ibunya melakukan tindakan.
Tetapi berdasarkan keterangan dari beberapa saksi.
Itu hampir setiap hari ibunya melakukan penganiayaan.
Terhadap anak tersebut.
Apakah sudah diketahui secara pasti, Pak,
Bersama siapa saja ibu dan juga anak itu tinggal?
Apakah ini juga bisa menjadi salah satu faktor dan juga hal yang diselidiki oleh pihak kepolisian?
Nah, untuk keterkaitan keberadaan daripada ibu kandung dalam hal ini tersangka dan korban.
Mereka hanya berdua saja di kos.
Tepatnya di Jalan Asem Raya nomor 1.
08 Duri Kepak Kebun Jeruk.
Mereka tinggal berdua.
Dan memang ada keluarga pelaku yang sering datang di situ, kakaknya.
Pak, apakah sejauh ini begitu ya dari hasil obrolan atau investigasi kepada tersangka,
Ada indikasi mengidap gangguan jiwa atau tidak, Pak?
Karena kami masih habis pikir begitu ada ibu yang tega.
Penganiayaan seperti itu.
Seperti ini maksud saya.
Baik, Mas Prabu.
Ini kan masih kita berproses dalam proses penyidikan.
Dan dalam keterangan yang kita dapat.
Termasuk juga interogasi kepada rekan rekannya.
Termasuk sesama kos yang ada di TKP.
Bahwa pelaku ini atau tersangka ini.
Dikatakan berinteraksi secara normal.
Ini merupakan kejadian atau peristiwa yang tidak biasa.
Kami kepolisian melakukan mekanisme di dalam proses penyidikan.
Yaitu akan meminta keterangan dan pemeriksaan kejiwaan kepada pelaku atau tersangka.
Oke, jadi belum diketahui ya Pak ya.
Kita akan lakukan karena ini kan suatu kejadian yang tidak biasa.
Ya, betul sekali.
Pak, kalau latar belakang dari sang ibu sendiri bagaimana sih Pak?
Bekerja di mana?
Apakah tadi dikatakan berdua, apakah artinya ini bercerai atau seperti apa Pak sejauh ini?
Sementara keterangan yang kita dapat bahwa memang sudah berpisah ya dengan dalam hal ini suami.
Dan keseharian ibu kandung atau dalam hal ini tersangka.
Itu hanya membantu orang tuanya itu berdagang kelontong.
Dan juga memang keberadaan tersangka dan korban.
Itu masih dibiayai oleh orang tuanya.
Oke, baik, baik.
Terima kasih, kami tunggu perkembangan terkini.
Terima kasih Pak Kapolres Jakarta Barat, Kombes Polisi Royke Harilangi sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Tentunya jadi perhatian seluruh masyarakat juga ya.
Karena lagi-lagi kekerasan terjadi di lingkungan terkecil lagi.
Lingkungan keluarga dan anak yang harus menjadi korban.
Nah, yang paling penting sebetulnya adalah masyarakat sekitar.
Tadi diutarakan juga bahwa sebetulnya penganiayaan ini.
Bukan kali pertama, sudah sering dilakukan.
Artinya ketika sudah sering dilakukan dan kita melihat bahwa ada penganiayaan seperti itu.
Sudah menjadi tugas masyarakat untuk melaporkan.
Ya, jangan-jangan memang ada permasalahan yang pada akhirnya bisa berakibat fatal seperti ini.
Jadi proaktivitas ya dari masyarakat juga untuk bisa melihat bagaimana keadaan sekitar.
Juga sangat penting pemirsa untuk mencegah peristiwa seperti ini.
Dan semoga kasusnya bisa segera selesai dah ya.
Dan menjadi pembelajaran bagi kita semuanya sejauh ini ya.